Hobi memelihara hewan reptil juga menjadi sumber ladang penghasilan bagi I Gusti Bagus Satria Prawira.
Seorang pemuda lulusan kampus pariwisata di Denpasar, Bali.
Ia sukses menjadi peternak kadal gurun jenis naga berjanggut atau biasa disebut beard dragon.
Selama 2 tahun berjalan, ia berhasil membiarkan kadal gurun asli Australia ini 8 kali.
Dengan rata-rata penetasan mencapai 18 ekor.
Untuk harga hewan yang biasa disebut bidi ini tergolong cukup mahal.
Bergantung dari morph atau variasi genetik yang ada di tubuh kadal tersebut.
Kalau dari harga sih tergantung mop. Mopnya ada banyak, kayak ini contoh.
Yang ini translucent, harga mulai dari 2,5 sampai 9 juta ada.
Kalau yang ini Super Red Hypo. Super Red Hypo itu harga kalau baby kisaran 900 sampai 2 juta.
Satria mengawali hobi ini sejak awal masa pandemi COVID-19.
Karena tak kunjung mendapat pekerjaan yang sesuai dengan keahliannya di bidang pariwisata.
Kini, hobi ini justru jadi ladang cuan.
Pemasarannya pun hingga ke sejumlah daerah di Pulau Jawa.
Tim Liputan CNN Indonesia. Mau dibawa?